Tenaga ahli utama kantor staf Presiden, Ali Mokhtar Ngabalin menyebut,
Menurut sang pemilik, ide awalnya untuk memenuhi rasa kangen warga Jakarta makan kuliner khas.